Duraring, duraring mah aduh durirang, durirang aduh duraring, duraring aduh durirang. Alhamdulillah, ini benar-benar kesempatan.
Memang tidak salah lagi.
Bulan Ramadan teh bulan yang penuh barokah.
Waktunya cilok sel.
Selalu aja bikin bingung.
Puasa nunggu hilalnya dulu.
Cuy, masuk aja nggak dikunci.
Punten, Cek, ciloknya udah beres.
Udah tuh, udah siap.
Ambil aja, tinggal dibawa, tinggal disusun.
Ciloknya teh cuma segini, Cek.
Habisnya teh bingung mau bikin banyak.
Takut besok udah mulai puasa.
Bikin lagi atuh Ce yang banyak.
Sekarang teh ada acara nonton hilal.
Pasti banyak orang yang datang.
Nah, kemungkinan orang-orang teh hari ini hari terakhir makan cilok, Ce.
Pasti banyak yang beli, Ce.
Yang telat teh yang nempel pengumuman, Ce, bukan cuy.
Jualin yang ada aja.
Gak sempet lagi bikinnya.
Biar dikit juga udah, dagangin dulu aja.
Eh, Pak Oding.
Makan.
Cici nggak ke tempat melihat hilal?
Itu acara tahunan tradisi Cibarengkok.
Untuk menentukan satu Ramadan.
Cici mendingan ke sana aja.
Mana tempatnya, Mang?
Kirain Mang Ocad.
Kok masih baca aja?
Nanti Edward nyusul aja sama teman-temannya.
Ya udah, nenek duluan ya.
Jangan sampai enggak.
Mak. Mau ada acara lihat hilal di Ciraos.
Iya, A. Makasih banyak ya.
Ya. Mari, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Coba ada acara lihat hilal juga, seru kali.
Iya, Mak. Jadi kangen di Cibarengkok dulu ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak.
Mak udah mau nonton hilal? Iya, kok kamu belum rapi yo?
Cepet atuh. Masih siang, Mak. Kalau datang sore nanti nggak kebagian.
Sudah banyak orang. Kalau gitu nanti Yoyo nyusul deh. Tapi buruan ya.
Iya. Mak duluan ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam. Bye, Oma. Dadah, Entut.
Mams, Oma Suha mau pergi ke mana? Kok mukanya seneng bingit?
Nonton hilal. Nonton hilal itu apa, Mams? Kebiasaan orang Cibarengkok tuh yang lebih bermanfaat, lebih hebat.
Tapi beneran lebih hebat, Mams. Hebat.
Aku boleh ikutan nonton hilal nggak, Mams? Harus, biar kamu juga tahu.
Yaudah, ayo aku mau siap-siap dulu.
aku ajar lu kan
aku juga nggak ngerti
hai fitri kuda
indah banget kayaknya sayang
nah selalu salian
Sini, Pak, Ibu bantuin.
Banyak dapat yang murah-murah, Neng.
Bapak kan tak punya mixer.
Ngapain Bapak beli mixer lagi?
Ini mixernya murah, Neng.
150 ribu, 125, siapa yang tidak mau ambil?
Mukena sama sajadah Febri teh mana?
Besok Bapak belikannya.
Nitip mukena sama sajadah aja lupa.
Di sana nanti lokasi tempat untuk mencari hilalnya.
Memang setiap tahun diadakan seperti ini, Pak Saum?
Setiap tahun diadakan acara melihat hilal di atas bukit.
Penduduk ikut menyaksikan.

Subhanallah.
Cibarengkok teh dikelilingi bukit.

Harus naik ke atas bukit untuk melihat hilal.

Ustadz RW.
Sampai di puncak bukit.
Terlihat hilalnya, Pak Saum?
Teropongnya ketinggalan di bawah.
Teropongnya duluan yang kita bawa naik ke atas bukit.
Berhasil, Pak Saum?

Ustadz RW nya sudah tidak keburu kuat.
Naik ke atas bukit.
Terakhir, teropongnya sudah naik.
Ustadz RW-nya tidak kuat naik ke atas bukit.

Subhanallah.
Terlihat hilalnya, Pak Saum.
Bapak tidak tahu cara melihatnya.

Tapi insya Allah tahun ini kita bisa melihat hilalnya, Pak Saum.

Kalau tidak diskon mah tidak kebeli.

Ya Doi, masuk Doi.
Nanti saja, masih jam segini.
Tunggu Aceng sama Dadang.
Kalau nungguin mereka mah pasti lama.
Perabotannya atuh kum.
Lihat.